Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma.
Kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio.
Ada Ustadz Hilman Fauzi atau akrab disapa Ahilman.
Assalamualaikum, Ahilman, sehat?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Hari ini semangat untuk berbagi ilmu.
Insya Allah hari ini kita akan membahas terkait tema yang sangat menarik.
Bagi saya dan mungkin bagi banyak orang.
Bagaimana menjadi perempuan terbaik menurut Islam.
Ini luar biasa, ini modal kita juga kan.
Nah, saya juga ingin mengingatkan bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara perempuan.
Ini dalam Islam.
Ini kan luar biasa ya.
Perspektif Islam dalam menilai perempuan itu sebenarnya derajatnya itu seperti apa?
Karena mungkin banyak yang melihat mungkin orang yang nggak paham gitu ya.
Perempuan itu kan di Islam bukannya di nomor dua kan.
Kayaknya berada posisinya di bawah laki-laki.
Banyak anggapan seperti itu.
Bagaimana sebenarnya Islam melihat perempuan?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Islam itu adalah agama yang sangat memuliakan perempuan.
Kalau kita bicara sejarah.
Dengan segala syariatnya.
Itu mengangkat derajat perempuan.
Waktu sebelum datangnya Islam.
Perempuan hanya dijadikan sebagai quote and quote ya.
Sesuatu yang tidak baik dalam pandangan kita gitu.
Tetapi dengan datangnya Islam.
Islam memuliakan perempuan.
Menyampaikan kepada kita bahwa.
Wa khairu mataiha al-mar'atus solihah.
Dunia ini perhiasan.
Dan sebaik-baiknya perhiasan adalah.
Perempuan yang soleha.
Di dalam Al-Quran.
Allah membuatkan surat khusus tentang perempuan.
Artinya tentang perempuan.
Maka wajar pun kalau kita bicara sejarah.
Begitu panjanglah.
Sosok perempuan menghiasi.
Suksesnya peradaban ini.
Yang beriman kepada Allah.
Salah satunya dari kalangan perempuan.
Bahkan bisa juga dibilang.
Sosok pertama yang masuk kepada Masjidil Haram.
Bunda Siti Hajar alaihissalam.
Bahkan kalau kita juga mau lihat.
Orang yang wafat sahid di jalan Allah.
Adalah syahidah seorang perempuan.
Ibunya Amar bin Yasir kalau tidak salah.
Itu kan luar biasa gitu.
Maka perempuan dalam pandangan Islam itu.
Sangat luar biasa.
Dan ini adalah potensi yang harus kemudian.
Dimiliki oleh setiap perempuan.
Saya sering bilang begini kepada jamaah gitu ya.
Menjadi perempuan itu takdir.
Tapi menjadi perempuan solehah itu pilihan.
Maka saat kita ditakdirkan menjadi seorang perempuan.
Telah menjadi perempuan yang soleha.
Karena sebaik-baiknya perhiasan dunia adalah perempuan soleh.
Dan saat kita menjadi perempuan itu.
Memiliki potensi yang.
Seperti apa kondisi kita bisa mendapatkan surga.
Pertama, saat perempuan secara sendiri ya.
Dia mampu menjaga dirinya.
Maka surga menjadi miliknya.
Saat dia jadi seorang anak.
Dia menjadi anak yang taat patuh kepada orang tuanya.
Maka seorang anak perempuan ini.
Akan mengantarkan surga bagi dirinya.
Saat dia menikah.
Bukankah Nabi sampaikan.
Barang siapa seorang istri.
Puasa di bulan Ramadan.
Taat kepada suaminya.
Dan mampu menjaga diri serta kehormatannya.
Silahkan masuk surga dari pintu mana pun.
Allah titipkan putra putri kepadanya.
Jadi apa? Ibu.
Bukankah surga diletakkan di telapak kakinya ibu?
Jadi perempuan itu luar biasa.
Nabi sampaikan ada 4 perempuan.
Yang dijanjikan masuk surga.
Dan sosok perempuan ini.
Guidance bagi kita.
Untuk meneladani perempuan-perempuan ini.
Yang pertama, Khadijah binti Khuwailid.
Istri pertama Nabi SAW.
Kenapa Khadijah dijanjikan surga?
Karena Khadijah adalah sosok perempuan.
Yang beriman kepada Allah dan Rasulnya.
Yang membersamai Nabi SAW.
Sosok perempuan yang sabar.
Dalam membersamai perjuangan dakwah Nabi SAW.
Ada juga yang kedua.
Jadi ini diibaratkan.
Tapi Asia dengan kesabarannya.
Itu luar biasa.
Makanya sekarang jika ada para istri.
Yang boleh jadi mungkin diuji.
Dengan adanya suami gitu ya.
Belajar sabar dengan.
Dengan kebersamaan di rumah tangga itu.
Kesabaran kita menjadi seorang istri.
Karena jadi istri itu kan berat ya.
Dari terbit matahari sampai terbenam mata suami.
Jadi terbit matahari sampai terbenam mata suami.
Karena punya suami yang tidak soleh.
Ada yang ketiga.
Fatimah Zahra binti Muhammad SAW.
Apa yang membuat beliau dijanjikan surga?
Karena beliau adalah anak perempuan yang soleha.
yang berbakti kepada orang tuanya
Yang berbakti kepada orang tuanya.

maka siapapun kita yang berbakti kepada orang tuanya
Yang sekarang menjadi anak perempuan dari orang tua kita.
Hormati orang tua kita.
Berbakti sama orang tua kita.
Muliakan orang tua kita.
Belajar dari Fatimah yang berbakti kepada orang tuanya.
Dan yang keempat.
Ada Maryam binti Imran.
Sosok perempuan yang suci.
Yang menjaga kehormatannya.
Maka sekarang mohon maaf ya.
Kalau ada yang merasa.
Ustadz, aku mah single parent katanya ya.
Katanya.
Kalau taat sama suami.
Akan dapat surga.
Kalau aku suaminya siapa? Kan gak ada.
Belajar dari Maryam binti Imran.
Walaupun dengan kesendiriannya.
Beliau menjaga dirinya.
Khadijah binti Khuwailid.
Fatimah Zahra binti Muhammad.
Maryam binti Imran.
Semua perempuan yang dijanjikan masuk surga.
Pertanyaannya, kualitasnya harus seperti apa?
Indikatornya harus seperti apa?
Nanti kita akan bahas deh.
Tipe-tipenya seperti apa?
Ini juga yang menjadi pertanyaan saya, Ahilman.
Sebenarnya kan kalau kita bicara.
Perempuan itu luar biasa kan tadi.
Dalam rumah tangga.
Dia bahkan menjadi madrasah.
Madrasah. Madrasah pertama bagi anak-anak. Sekolah pertama.
Dan berarti dia ini.
Perempuan ini adalah sebagai penentu.
Bagaimana kualitas generasi.
Terutama dalam konteks ini adalah.
Generasi umat Islam begitu ya.
Nah, nanti kita akan bahas juga ya hal itu ya, Ahilman. Jangan ke mana-mana pemirsa, Gapai Kemuliaan.
Akan kembali sesaat lagi. Ya pemirsa, Anda masih
Gapai Kemuliaan dalam episode Menjadi.
Menggantung, saya juga penasaran.
Kualitas perempuan muslimah di mata Islam itu.
Harus memenuhi indikator apa, Ahilman?
Setidaknya ada tiga indikator.
Yang harus dimiliki oleh.
Jika dia ingin mendapatkan predikat terbaik.
Di dalam hidupnya.
Yang pertama adalah.
Bagaimana cara memaknainya?
Solehah itu berarti dia taat kepada Tuhan.
Dalamnya.
Dia taat kepada Allah.
Dia ikuti apa yang dicintai oleh Rasulullah.
Dan dia sibuk dengan apa yang Allah perintahkan.
Dan dia tinggalkan apa yang Allah larang dalam hidupnya.
Apa itu orang yang.
Perempuan yang taat.
Saat dia menjadi seorang anak.
Tentu dia taat kepada orang tuanya.
Kemudian nanti dia menjadi seorang istri.
Maka dia taat kepada suaminya.
Saat dia jadi orang tua.
Maka dia mendidik anak-anaknya.
Maka tadi Mbak Mila sampaikan bahwa.
Ibu itu sekolah yang pertama.
Bahkan juga ada yang menyebutkan.
Tiangnya sebuah peradaban bangsa itu.
Jadi jika baik perempuannya.
Maka baik semuanya.
Dan seorang ibu itu punya peran yang sangat luar biasa.
Ayah adalah kepala sekolahnya gitu.
Jadi ibu sekolahnya.
Ayah kepala sekolahnya.
Dua-duanya berjalan beriringan.
Nah, yang ketiga.
Yang harus dihadirkan adalah.
Solehah, qonitah, hafizah.
Dia mampu menjaga dirinya.
Dia mampu menjaga kehormatannya.
Dia tahu batasan-batasan mana.
Itu diiringi dengan kebaikan.
Maka wajar kalau mungkin ya.
Ada beberapa batasan-batasan.
Yang harus diperhatikan oleh seorang muslimah.
Baik ketika dia bicara.
Ketika dia berpenampilan ya.
Ketika dia bertingkah laku.
Memang ada batasan batasannya.
Dan ini adalah.
Satu hal yang bisa mengantarkan kebaikan.
Allah itu menentukan satu syariat kepada kita.
Kecuali ada kebaikan.
Dan ini yang harus kita tanamkan di hati kita.
Kenapa Allah perintahkan ini?
Kenapa Allah larang ini?
Pasti ada hikmah.
yang allah inginkan kita mencari
Yang Allah ingin berikan kepada kita.
Termasuk kepada seorang perempuan.
Kenapa perempuan harus menjaga auratnya. Ya.
Dengan tampilan yang baik.
Salah satunya kan agar dia terjaga.
Mana yang tidak baik.
Dan dia juga bisa melangkah pada kebaikan di dalamnya.
Itu akan menjadi guidance bagi perempuan.
Jadi bukan untuk mengukung perempuan.
Ahilman, seperti biasa kita juga sudah ada pertanyaan.
Dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Mari kita simak sama-sama.
Saya mau bertanya.
Di dalam Islam, katanya perempuan yang baik itu
Yang senantiasa berada di rumah.
Dan jarang keluar.
Terus gimana ya Ustadz untuk perempuan-perempuan
Di luar sana yang masih
Bekerja, aktif berkarir.
Dan yang menuntut ilmu.
Jauh dari rumah, bahkan sampai di luar negeri.
Dalam Islam tuh bagaimana ya Ustadz?
Mohon pencerahannya. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari Mbak Sekar.
Dan mungkin pertanyaan banyak perempuan di luar sana.
Katanya dalam Islam perempuan itu harus di rumah.
Ngurus suami, ngurus anak.
Artinya berarti nggak boleh ke mana-mana dong?
Ahilman. Apakah betul begitu?
Bagaimana Islam menjawab?
Tempat terbaik bagi seorang perempuan.
Memang ada di rumahnya.
Tapi tentu dengan.
Kondisi kehidupan sekarang ya.
Untuk bisa lebih.
Adaptif lah ya.
Dan bisa menyesuaikan keadaannya.
Kalau saya ditanya.
Perempuan yang harus bekerja.
Berkarir, kemudian juga mungkin harus beraktivitas.
Di luar rumah, boleh-boleh saja.
Nah, ini yang penting.
Kita harus simak sama-sama. Ibu-ibu, para perempuan.
Yang pertama, tidak melalaikan kewajibannya.
Jika dia sebagai seorang istri.
Dan jika dia sebagai seorang ibu.
Dia harus tahu mana yang menjadi prioritas.
Kewajiban bagi dirinya.
Maka tentu yang pertama.
Jika dia belum nikah, izin sama orang tua.
Jika dia sudah menikah, izin sama suami.
Jika dia sudah punya anak.
Maka berikan pemahaman kepada anak-anak kita.
Jika itu sudah aman.
Dan sudah terkendali.
Yang kedua, ketika bekerja.
Hendaklah bekerja dengan baik.
Bekerja dengan menjaga diri dan kehormatan kita.
Hindari sesuatu yang.
Ya mungkin saat berhubungan.
Dengan lawan jenis gitu ya.
Juga mungkin bisa lebih ditata dengan kebaikan. Ya.
Jika kita bisa komitmen dengan itu.
Maka silahkan saja untuk bekerja.
Tapi akan menjadi masalah kalau kadang-kadang ngotot ya.
Misalnya suaminya nggak memperbolehkan.
Saya tapi harus berkarya.
Itu yang juga salah tampaknya.
Iya, dan suami juga harus bisa.
Jika kemudian dia bilang jangan bekerja.
Tapi dalam tanda kutip mungkin.
Dia tidak bisa penuhi kebutuhan istrinya.
Itu penting di rumah tangga.
Tapi pada konteks yang tadi.
Perempuan boleh bekerja.
Ketika dia mendapatkan ridha.
Daripada orang-orang yang beserta dengan dirinya.
Dan tidak melalaikan kewajibannya.
Sebagai istri misalnya dalam hidupnya.
Dia harus menjaga dirinya.
Agar tidak melakukan sesuatu yang mungkin.
Menyalahi daripada syariatnya.
Nah, yang ketiga.
Ini yang paling penting.
Mungkin bisa di manage waktunya.
Bisa diatur pekerjaan mana.
Nih yang bisa kita ambil.
Gitu. Nah.
Jika ini sudah bisa kita sepakati.
Rasanya dalam kondisi kehidupan hari ini.
Kan jika ada seorang istri yang memberi kepada keluarga.
Itu dinilai sebagai sodakoh.
Maka jangan juga merasa bahwa.
Aku mah kerja.
Bantuin suami aku.
Bantuin keluarga aku.
Kayaknya aku mah capek.
Karena Allah berikan kelebihan itu buat kita gitu.
Insya Allah jadi tambah baik.
Untuk kita. Dan sebenarnya betul kata Ustadz ya.
Kalau saya pahami begitu ya, ada tiga hal yang menjadi syarat itu.
Karena nanti kalau misalnya kita lalai.
Allah akan meminta pertanggungjawaban kita.
Jadi kan sebenarnya.
Ada nilai yang tak bisa kita dapatkan.
Dalam setiap hidup kita.
Ya. Ada.
Saya kira tidak semua.
Hal harus diukur dengan.
Gak bisa diukur dengan banyaknya harta.
Dan segala macam gitu.
Pada akhirnya akan ada di titik di mana.
Kok aku hampa ya?
Kok aku ngerasa ini berat banget ya.
Padahal misalnya mohon maaf ya.
Dia mendapatkan banyak hal gitu.
Urusan dunia tuh kayaknya udah dia dapetin gitu.
Tapi ada nilai yang dia tidak dapatkan.
Makanya ya silahkan saja.
Kita memilih hidup kita.
Tetapi pastikan bahwa ada.
Ada ketenangan di situ.
Dan ini konteksnya lebih komunikasi di keluarga sih ya.
Dan kita paham bahwa tidak.
Ya tidak bisa kita kemudian bilang.
Jangan bekerja dan segala macam.
Ya kan ada perempuan yang Allah titipkan.
Jiwa kepemimpinan yang luar biasa.
Jiwa kreativitas yang luar biasa.
Ya niatkan untuk ibadah itu.
Makanya ada rambu rambunya, dibatasi.
Agar kemudian tidak melenceng dari apa yang.
Tidak baik dalam hidupnya. Dan tentu saja.
Supaya tetap mendapatkan berkah ya.
Dan yang paling penting ya ridhonya Allah.
Ini yang juga menjadi pertanyaan saya.
Dalam kacamata Ahilman gitu ya.
Dalam kacamata Islam juga.
Bagaimana kita melihat tantangan perempuan di masa sekarang ya?
Kalau kita lihat kan.
Kadang-kadang pressure terhadap laki-laki pun.
Sekarang juga banyak dirasakan oleh perempuan.
Misalnya tadi dalam hal karir misalnya atau pendidikan gitu.
Tapi apa yang harus jadi pedoman?
Supaya mungkin kita bisa meraih juga.
Tapi tetap itu tadi.
Kita masih bisa tunaikan.
Saya kira pada konteks kehidupan dunia ini.
Ya sah sah saja.
Silahkan perempuan untuk kemudian.
Mendapatkan apa yang dia inginkan.
Dalam urusan ilmu.
Silahkan dia belajar.
Malah menurut saya hari ini.
Perempuan harus cerdas.
Jadi istri kudu pintar.
Jadi ibu kudu pinter.
Anak zaman now tuh Mbak Mila.
Kalau orang tuanya nggak pinter.
Maka jadi ibu harus belajar.
Jadi istri harus belajar.
Dia S2 gitu ya sekolah.
Kan pengen jadi dosen sebenarnya.
Tapi mungkin karena keadaan.
Pada akhirnya belum jadi dosen.
Terus saya bilang, tidak apa-apa.
Minimal jadi dosen di rumah aja.
Mendidik anak juga harus.
Jadi belajarnya kamu selama ini.
Bisa digunakan untuk menuntun keluarga.
Tetap ada kebaikan.
Satu ilmu. Kalau menurut saya.
Jadi perempuan harus cerdas sekarang.
Yang kedua, ya tentu kalau kita bicara ilmu juga.
Ya, ilmu agama itu penting banget.
Kita bisa membedakan mana yang baik.
Mana yang buruk.
Mana yang benar, mana yang salah.
Maka sibukkanlah wahai perempuan dengan kegiatan.
Yang membuatmu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan itu bisa kita dapatkan dengan cara.
Yang Masya Allah sekarang banyak banget gitu.
Dan kita harus juga menyisihkan waktu.
Malah kalau saya bilang begini.
Jangan nunggu waktu luang.
Tapi luangkan waktu.
Karena kalau nunggu waktu luang ya gak akan pernah ada waktunya.
Tapi kalau luangkan waktu.
Untuk belajar, untuk menuntut ilmu.
Mendekatkan diri pada agama.
Insya Allah ada kebaikan. Dan harus.
Terus yang ketiga.
Ya tentu ada batasan. Memang di dalam.
Pemimpinnya, kawamnya bagi perempuan.
Karena laki-laki diberikan kelebihan.
Daripada seorang perempuan.
Pada hakikat ini.
Kita tidak usah berdebat gitu.
Sebenarnya dua-duanya harus saling berkembang.
Saling mengembangkan diri.
Dan saling menghadirkan manfaat dalam hidupnya.
Baik, saya setuju bahwa laki-laki dan perempuan itu harus saling melengkapi.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya ya Ahilman.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Ya, terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Menjadi perempuan terbaik.
Perbincangan kita di segmen terakhir.
Ahilman, kalau bicara tentang perempuan ini kan menarik ya.
Buat saya, ini pendapat saya pribadi sih sebenarnya.
Perempuan yang soleh ya atau perempuan terbaik.
Saya rasa perlu juga dukungan.
Dari lingkungan terdekat gitu.
Mungkin suami, orang tua, atau mungkin bahkan anak.
Atau mungkin teman juga ya.
Bagaimana kita mencari teman-teman yang solehah juga.
Untuk bisa membuat kita menjadi.
Jadi kalau dalam perspektif Islam.
Jadi lingkungan itu juga berpengaruh besar.
Untuk menjadikan kita sebagai
Ya jangankan khusus perempuan ya.
Kehidupan kita itu.
Salah satunya ditentukan.
Oleh siapa orang di sekeliling kita.
Kalau engkau mau melihat kualitas seseorang.
Lihat bestinya, lihat circle-nya.
Itu juga menentukan.
Maka begitu juga seorang perempuan gitu.
Ketika tadi saya sebutkan empat ya.
Karena perempuan itu berpotensi.
Bisa mendapatkan surga.
Dengan empat posisinya.
Ketika dia jadi perempuan sendiri.
Ya ketika dia menjaga dirinya dengan baik.
Kedua, saat dia jadi anak.
Berbakti sama orang tuanya.
Dia taat kepada suaminya.
Saat jadi ibu, dia mendidik anaknya dengan baik.
Dia berpotensi masuk ke dalam surga.
Dengan kebaikan-kebaikan ini. Tapi.
Tentu ini kan berkaitan gitu.
Ketika dia jadi ibu.
Tentu dia harus melihat anak anak.
Ketika jadi istri dia ada suami.
Ketika jadi anak dia jadi ada orang tua.
Maka ini tuh saling menyempurnakan.
Belajarlah bagi kita seorang perempuan.
Untuk menemukan circle terbaik.
Perempuan itu kan yang paling banyak.
Berperan tuh perasaannya.
Laki-laki kan logikanya.
Atau berfikirnya gitu.
Maka kalau udah perasaan tuh kadang-kadang kan mudah baper ya.
Mudah apa namanya, mudah tersinggung gitu ya.
Ya mudah menyakiti satu sama lain.
Fitrahnya memang begitu ya? Begitu.
Kita harus benar-benar tuh.
Untuk memahamkan banyak.
Pengetahuan kepada seorang perempuan.
Jika perempuan ingin mendapatkan.
Kualitas terbaik dalam hidupnya, jangan pernah berhenti belajar.
Insya Allah belajarnya kita dengan ilmu.
Itu akan menguatkan diri kita.
Sehingga menemukan kebaikan dari apa yang kita hadirkan.
Ahilman, tidak terasa kita sudah sampai lagi di penghujung acara.
Seperti biasa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Dan sebagai penutup, Ahilman, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan.
Kesimpulan dan doa.
Tafadhol, silahkan Ahilman.
Ya, baik pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Bicara tentang perempuan.
Perempuan itu adalah sosok yang.
Mulia, sosok yang istimewa.
Dan sosok yang luar biasa.
Seorang laki-laki akan hebat.
Ketika dia bersama dengan perempuan yang hebat.
Anak laki-laki akan hebat.
Kalau dia disertai ibu yang hebat.
Seorang suami akan jadi hebat.
Kalau dia dibersamai oleh istri yang hebat.
Maka jadilah perempuan yang baik.
Siapa pun duhai perempuan.
Semoga Allah jaga dalam kebaikan.
Mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa sejenak kepada Allah.
Agar kita dibimbing untuk menjadi pribadi.
Yang makin baik dalam hidup ini.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Duhai Allah yang Maha Pengasih.
Lagi Maha Penyayang.
Ya Allah, panjangkan umur kami.
Sehat afiatkan tubuh kami.
Lembutkan hati kami.
Tenangkan perasaan kami.
Agar menjadi pribadi yang makin baik.
Dari hari ke hari yang kami jalani.
Ya Allah, jaga perempuan dalam hidup kami.
Muliakan istri kami ya Allah.
Jaga anak perempuan kami ya Allah.
Jaga saudari perempuan kami ya Allah.
Jaga sahabat perempuan kami ya Allah.
Jadikan mereka semua adalah perempuan yang soleha.
Perempuan yang bisa mendapat.
dan menjaga kemampuan mereka
Kasih sayangmu ya Rabbal Alamin.
dan kasih sayangmu ya robbal alamin
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Ya mujibas sailin.
Semoga Allah ijabah doa-doa baik ini.
Ahilman, pemirsa, usai sudah perjumpaan kita.
Dalam Gapai Kemuliaan hari ini.
Insya Allah kita akan bertemu lagi.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Begitu juga Ahilman. Wabillahi taufik wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.